Dan kita sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan warga negara Indonesia yang tinggal di Windsor, Inggris.
Selamat siang, Ibu Maya. Bagaimana suasana kota Windsor saat ini?
Selamat pagi, Mas Rian. Suasana kota Windsor sangat ramai sekali saat ini.
Dengan orang-orang yang bekerja, pengunjung-pengunjung yang sudah mulai berdatangan.
Dan daerah-daerah yang sudah dihiasi oleh umbul-umbul.
Dan turis-turis kereta api yang selalu penuh setiap hari dari pagi sampai malam.
Berarti sudah ramai sekali ya masyarakat yang juga tertarik untuk menyaksikan pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle ini.
Anda sendiri sebagai warga negara Indonesia yang berada di sana,
Saat ini seperti apa sih mungkin perasaannya melihat bahwa di saat dunia sepertinya semuanya mengarahkan pandangan ke Windsor saat ini?
Untuk saya sendiri sangat sangat bangga karena saya tinggal di Windsor dan sudah 24 tahun.
Baru kali ini saya menyaksikan pernikahan yang diadakan di Windsor Castle.
Jadi sangat menarik buat saya. Dan.
Untuk acara itu, pada hari hanya saya mengundang beberapa teman Indonesia yang untuk menyaksikan wedding procession bersama-sama.
Kalau Mas Rian ada waktu, silahkan datang.
Baik. Oh, berarti Anda juga mengundang teman-teman Indonesia untuk menyaksikan wedding processionnya secara bersama-sama ya.
Apakah juga hal ini dilakukan mungkin oleh banyak masyarakat Indonesia lainnya?
Seperti membuka peluang bisnis tersendiri.
Di balik dari begitu.
Banyaknya masyarakat yang penasaran dan ingin merasakan langsung, ibaratnya impian banyak orang begitu ya melihat pernikahan dari Pangeran Harry ini.
Seperti apa sih Bu? Apakah memang ini melahirkan potensi-potensi bisnis tersendiri bagi masyarakat Indonesia yang berada di sana untuk mungkin mengajak lebih banyak masyarakat dari Indonesia untuk berkunjung ke Inggris, khususnya Windsor?
Terus terang aja Windsor Castle walaupun tanpa pernikahan ini sudah selalu ramai.
Baik di segala musim.
Selalu ramai baik itu.
Panas dan hujan dan salju.
Buat peluang bisnis sebetulnya besar sekali.
Tapi untuk saat ini saya belum melihat adanya sayang sekali orang Indonesia yang berbisnis di kota Windsor.
Kalau mau itu sebetulnya bisa dilaksanakan.
Seperti mungkin ya menjual makanan seperti warung Windsor, Ibu Akaya.
Sayangnya mereka tidak terletak di Windsor.
Atau mungkin juga.
Dibuat pernak-pernik saat ini, pernikahan ini, itu ada peluang-peluang besar kalau ada yang mau.
Tapi sayangnya belum ada.
Baik, berarti sebenarnya juga banyak hal yang bisa dilakukan juga seperti itu ya.
Tapi kalau kita berbicara juga akan banyak undangan non kerajaan yang akan diundang.
Kabarnya saya mendapat informasi hingga 2.500 ya.
Apa informasi yang bisa Anda bagi dengan kami terkait hal ini?
Misalnya tentang lokasi resepsi dan juga seperti apa mungkin pengaturan kedatangan para tamu undangan nantinya.
Yang saya baca ada 2.500 undangan yang akan datang ke pernikahan.
Yang 600 itu adalah yang resmi.
Dan mereka akan setelah wedding ceremony, setelah procession.
Mereka akan kembali ke
St. George's Chapel untuk resepsi makan siang.
Dan sisanya sekitar 1.000 orang lebih itu dari rakyat biasa.
Mereka akan mengelilingi St. George's Chapel di daerah Windsor.
Untuk mungkin melihat dari layar besar acaranya.
Dan mereka tidak masuk ke dalam.
Kemudian untuk di
Diketahui acara ini bukan acara kenegaraan.
Jadi tidak ada kepala negara yang diundang.
Dan juga bukan politician.
Tidak ada politician yang diundang.
Hanya rakyat dan orang-orang biasa.
Yang nanti akan masuk St. George's Chapel itu keluarga keluarga yang terdekat.
Dan mungkin teman-teman mereka yang terdekat.
Dan kemudian di malam hari mereka akan mengadakan resepsi sendiri.
Letaknya di Frogmore House.
Frogmore House ini tidak dibuka untuk umum, Mas Rian.
Dia hanya dibuka setahun sekali di bulan Juni.
Dan tidak bisa masuk ke Frogmore House-nya.
Hanya bisa melihat taman yang indah sekali di dalam.
Jadi kalau ada teman-teman yang ingin datang.
Dan untuk bulan Juni dari tanggal 5 sampai tanggal 9 dibukanya. Baik.
Bu, saya penasaran dengan lokasi di tempat Ibu melakukan Skype saat ini.
Di belakang terlihat sangat hijau sekali ya.
Apa sebenarnya Anda ini berada di lokasi di mana sih, Ibu, sebenarnya?
Nah, ini the long walk.
Jadi nanti begini Mas Rian.
Kalau dari St. George's Chapel sesudah seremoni.
Mereka akan.
Kereta kuda akan melewati jalan-jalan seperti Castle, High Street.
Street, Kings Road, dan kembali ke Long Walk.
Saya saat ini berada di Long Walk.
Di belakang saya adalah tempat tinggal Ibu Suri dan keluarga yang resmi.
Jadi orang-orang biasa tidak bisa masuk ke dalam.
Jadi tepatnya inilah tempatnya Prince Harry akan masuk tempat ini di belakang.
Baik, berarti ini salah satu area yang juga akan dilewati seperti itu ya?
Pasti. Jadi ini daerah yang utama yang akan dimasuki oleh Prince Harry.
Dari St. George's Chapel ke sebelah sana.
Kemudian nanti Frogmore House di sebelah sana di dalam.
Dan mereka nggak akan keluar lagi.
Ada jalan khusus dari dalam ke Frogmore House.
Di belakang juga banyak para pejalan kaki yang berkunjung.
Apakah ini memang suasana keseharian?
Atau justru karena semakin dekatnya dengan pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle?
Hari-hari Windsor itu banyak sekali pengunjungnya.
Karena selain kecil, menariknya banyak tempat yang untuk bisa jalan kaki, yang sering jalan kaki.
Windsor Castle di mana tempat tinggal Ibu Suri.
Dan karena ada royal wedding ini, pengunjung semakin bertambah.
Tapi Iya, 7 hari lagi, apakah nanti lokasi tersebut akan ditutup, Bu? keramaiannya. Ya.
Kapan kira-kira kalaupun ada penutupan, berapa hamin berapa seperti itu mungkin lokasi ini akan ditutup dari kunjungan masyarakat?
Mas Rian. Itu mulai tanggal 14 nanti ada beberapa jalan sudah ditutup.
Kemudian tanggal 17 ada seperti rehearsal untuk procession.
Itu jalan-jalan semua ditutup.
Tanggal hari Jumat dibuka paginya, malam ditutup.
Hari Sabtu semua jalan utama ditutup.
Jadi yang ingin mengunjungi Windsor harus benar-benar tahu bagaimana caranya ke sini.
Karena semua jalan utama ditutup.
Dan pengunjung-pengunjung yang akan masuk ke jalan utama mungkin bisa, tapi akan lambat sekali.
Dan mereka meminta untuk menunjukkan ID yang ada fotonya.
Tapi nggak berhasil loh.
Paspor yang boleh.
Ibu Amalia Barth, mungkin bagi masyarakat Indonesia.
Yang ingin ke Windsor nantinya dan mungkin tidak ingin terjebak karena jalan ditutup.
Mungkin bisa melalui Ibu kali ya.
Menghubungi Ibu Amalia Barth, warga negara Indonesia yang Jangan.
Dong, Pak. Baik.
Jadi acaranya ini semua ditulis di koran-koran lokal dan koran-koran luar negeri.
Orang-orang di dalam.
Jadi bagaimana cara mengunjungi Windsor?
Bagaimana supaya tidak terjebak kalau mau naik kereta api, kalau mau naik bus.
Atau mau nyupir sendiri.
Dan ini ada satu lagi yang penting.
Kalau yang tinggal di daerah Windsor dan susah untuk masuk ke sini tapi bisa naik sepeda.
Long walk untuk tanggal 19 spesial dibuka buat orang yang mau naik sepeda.
Hanya itu saja.
Untuk teman-teman Indonesia yang dari London yang mau naik sepeda.
Bisa naik sepeda untuk long walk.
Dari London ya, nggak dari Jakarta juga naik sepeda.
Ibu Amelia Buat, terima kasih sudah bercerita.
kayaknya mungkin saja pak
Pak, bawa sepedanya naik pesawat, terus dari airport naik sepeda ke sini. Ya, baik.
Terima kasih sudah bercerita banyak mengenai Windsor menjelang pernikahan.
pangeran harry dan meghan markle
terima kasih sudah bercerita banyak
Iya, sama-sama.